Tikungan yang tajam-tajam sekali.
Di sini kan ada 17 titik.
Semuanya sulit lah.
Kalau untuk pembalap mungkin nggak ada masalah.
Yang pertama kita ingin.
Mengajak untuk hadir di Mandalika, khususnya di event-event di sirkuit Mandalika.
Tetapi tetap sekali lagi protokol kesehatan ketat, dan saya sudah memerintahkan untuk juga didampingi oleh Satgas.
Sehingga dalam tata kelola setiap event itu terus dijaga protokol.